Kita ke informasi selanjutnya, banjir akibat luapan Sungai Citarum yang merendam permukiman warga di tiga kecamatan Kabupaten Bandung hingga Senin pagi tidak kunjung surut.
Banjir di tiga kawasan Dayeuhkolot, Baleendah, dan Bojong Soang sudah terjadi selama sepekan lebih.
Hingga Senin pagi, banjir akibat luapan Sungai Citarum yang merendam permukiman warga di tiga kecamatan Kabupaten Bandung.
Yaitu Dayeuhkolot, Baleendah, dan Bojongsoang tak kunjung surut.
Banjir di kawasan ini sudah terjadi sepekan lebih.
Di Kampung Bojong Asih Dayeuhkolot, ketinggian air bervariasi dari 50 cm hingga 2 meter di titik terdalam.
Akibatnya, warga terpaksa menerobos banjir untuk melakukan aktivitas di luar perkampungan.
Banjir di Kampung Bojong Asih termasuk yang terparah karena letak kampung ini lebih rendah.
Daripada permukaan Sungai Citarum yang mengalir di sampingnya.
Menurut warga, banjir di kawasan ini sudah terjadi sejak 2 pekan lalu.
2 minggu. Meski banjir tak kunjung surut, sebagian warga yang memiliki rumah dua lantai memilih bertahan.
Banjir akibat luapan Sungai Citarum.
Kerap terjadi dan merendam ribuan permukiman warga di tiga kecamatan Kabupaten Bandung.
Banjir terutama terjadi apabila hujan dengan intensitas tinggi terjadi di wilayah Bandung Selatan.
Seperti Majalaya dan Pengalengan.
Chandra Febriana, Bandung, Jawa Barat.